Kerumunan pengemudi ojek online kembali terjadi.
Kali ini puluhan pengemudi ojek online berjejalan tanpa mengindahkan jarak aman.
Di sebuah apotek di kawasan Rawamangun, Pulau Gadung, Jakarta Timur, Selasa malam.
Aparat Satuan Polisi Pamong Praja yang diterjunkan ke lokasi juga langsung menegur pihak apotek.
Menurut sejumlah pengemudi ojek online, kerumunan itu terjadi lantaran.
Membludaknya jumlah pesanan obat yang dipesan melalui aplikasi ojek online. Ini apa?
Halodoc. Antri apa, Bang? Obat online. Oh, obat online. Iya. Ini antrinya udah berapa lama? Saya kurang lebih udah setengah jam lah. Udah setengah jam. Belum dapat juga? Belum. Ini kenapa sih, Bang, belum dapat? Emang antriannya panjang atau gimana? Antriannya panjang, Pak, dia. Baik, tadi kita temukan antrian dari ojek online di toko apotik.
Dan kami menghimbau kepada pemilik apotik untuk mengatur antrian supaya tidak berkerumun.
Meski tak melarang operasional apotek di tengah masa PPKM Mikro.
Namun pihak apotek diminta membatasi jumlah pesanan melalui aplikasi mereka.
Agar tidak menimbulkan kerumunan yang berpotensi menimbulkan klaster baru penyebaran COVID-19.
Rizky Ihtiar Yahya, Jakarta.